Saudara, untuk lebih lengkapnya, mari kita simak penjelasan dari juru bicara Kementerian Agama, ada Anna Hasmi.
Selamat malam Bu Ana Hasbi, ini mungkin bisa diceritakan soal bagaimana persiapan untuk para jemaah haji yang akan berangkat menuju ke Arab Saudi.
Ya, terima kasih Mbak. Jadi di sini sekarang ini kami semua sudah di Bandara Cengkareng untuk melepas kloter pertama dari Pondok Gede.
Jadi rencananya pada hari ini mungkin yang akan berangkat dari Jakarta ada 4 kloter dari sini.
Nah, ini sedang ada proses fast track. Proses fast track seperti tadi dijelaskan oleh Susmen.
Proses nanti ketika para jemaah ini tiba di sana, sehingga tidak ada antrian panjang di imigrasi.
Jadi para jemaah bisa langsung turun, langsung masuk ke bus dan ke hotel.
Nah, total ini sebetulnya di seluruh Indonesia mungkin besok itu akan ada 22 kloter itu yang akan tiba di Saudi Arabia.
Mereka semua akan ke Madinah ya, karena dia masuk gelombang pertama.
Kemudian Ibu Ana, kira-kira apa agenda pertama bagi para jemaah calon haji ini ya ketika nanti sudah sampai di lokasi?
Ketika di bandara tentu saja ya mereka langsung siap-siap ke Madinah.
Karena ini gelombang pertama ke Madinah mungkin tidak terlalu.
Biasanya kan langsung ganti ihram ya, umroh.
Tapi karena ini ke Madinah gitu, mereka biasanya menuju ke hotel.
Nah, di sana akan tinggal selama 9 hari.
Biasanya yang bisa dilakukan selama di Madinah adalah ziarah.
Gitu kan. Lalu juga bisa melakukan sholat arba'in dan sholat atau ibadah-ibadah lainnya di Masjid Nabawi.
Bu, ini kemudian apa yang menjadi fokus utama untuk keberangkatan jemaah haji supaya tidak terjadi penumpukan seperti itu, Bu?
Seperti yang terjadi tahun lalu, ini sempat terjadi ada penumpukan di beberapa lokasi.
Kemudian untuk sekarang kira-kira apa langkah yang sudah dilakukan oleh Kementerian Agama?
Penumpukan di beberapa lokasi di mananya nih maksudnya nih Mbak?
Ya, di penumpukan di lokasi maksudnya di mana? Di bandara atau di hotel atau gimana?
Di bandara, kemudian di hotel, ini supaya tidak terjadi penumpukan.
Kira apa saja yang sudah dilakukan?
Kalau untuk di bandara ini lagi, ini tadi apa namanya, fast track ini bisa membantu ketika jemaah tiba.
Jadi tidak ada penumpukan di bandara gitu. Itu dia makanya ada fast track.
Biasanya di negara-negara lain fast track itu hanya satu untuk satu negara.
Tahun lalu juga kita cuma punya di Cengkareng, tapi tahun ini ada 3 yang fast track ini kan di Solo dan Surabaya.
Jadi supaya tidak terjadi antrian yang panjang, penumpukan, sehingga bisa diatur alur masuk.
Sehingga lebih rapi nanti ke hotelnya.
Oke, baik Bu Ana. Ini berarti semua fasilitas seperti fast track ini sudah dipersiapkan, bahkan sudah ada penambahan, jadi total semuanya ada 3.
Kemudian berarti untuk ke depannya untuk total jumlah panitia di
Di kloter jemaah haji untuk kali ini berarti sudah dipersiapkan dengan cukup matang ya, Bu Ana?
Ya, kalau untuk kloter, petugas kloter sama seperti tahun lalu, ada petugas kesehatan gitu ya.
Tiganya petugas kesehatan dan dua petugas lainnya, satu dari Kementerian Agama dan satu dari yang lain, yang umum begitu.
Itu setiap kloter. Tapi nanti ada petugas lain lagi, petugas yang ada.
Kami kemarin di Madinah itu sudah memberangkatkan sekitar 438 petugas.
Itu 108-nya petugas kesehatan, lalu yang lainnya lagi dibagi untuk dakar bandara.
Artinya nanti sudah ada yang menyambut juga di bandara.
Lalu juga sisanya sekitar 200 petugas itu untuk bertugas di sektor-sektor di Madinah.
Kebetulan tahun ini juga masih sama seperti tahun lalu.
Jemaah-jemaah ini kan nanti akan tinggal di sekitar Masjid Nabawi.
Jadi jaraknya antara 50 yang paling dekat, yang paling jauh 350 meter.
Jadi antara 50 meter dan 350 meter, jadi cukup dekat dengan Masjid Nabawi.
Sehingga ini kayaknya lokasi yang cukup menguntungkan sehingga penerimaan di hotel juga akan lebih mudah.
Ya baik Bu, selama persiapan ini kira-kira apakah ditemukan

Kami tidak mendengar ada kendala apa pun.
Jadi semuanya berjalan relatif sesuai dengan rencana.
Penerbangan juga sepertinya tidak akan jauh dari rencana awal.
Kan rencana awalnya 00.40, kayaknya ini masih bisa gitu ya.
Ini karena sebagian jemaah memang sudah masuk.
Ini kayaknya relatif semua udah on schedule.
Terus juga kami ya alhamdulillah sih tidak mendengar.
Dan mudah-mudahan juga ini akan berlangsung terus ya untuk jemaah-jemaah lainnya.
Oke, baik, terima kasih juru bicara Kementerian Agama Ibu Anna Hasbi.
Yang sudah menyampaikan sejumlah informasi kepada kami Kompas TV. Selamat malam, Bu.
Ya, Saudara, selanjutnya kita akan mendengar pernyataan langsung.
Kita terhubung dengan Wakil Ketua Komisi 8, Ace Hasan Syadzily.
Selamat malam, Assalamualaikum Mbak.
Pak Aceh, ini tadi apakah mengikuti langsung?
Ataupun ikut mendampingi para jemaah haji yang sudah berada di Bandara Soekarno-Hatta.
Dan kira-kira apa tanggapannya soal persiapan dari Kementerian Agama sejauh ini?
Untuk keberangkatan di gelombang pertama jemaah haji?
Ya, malam ini saya bersama dengan Menteri Agama Republik Indonesia.
Gus Yakut Khalil Kaumas dan Duta Besar Arab Saudi untuk Indonesia.
Kita berada di menjelang keberangkatan menuju pesawat.
Namun sebelum para jamaah menaiki pesawat, mereka diberikan layanan keimigrasian, yaitu fast track ya.
Fast track itu adalah pelayanan cepat yang diberikan oleh pemerintah Arab Saudi kepada calon jemaah haji Indonesia.
Pemeriksaan sidik jari agar mereka nanti setelah turun di Madinah.
Ya, itu langsung bisa naik ke bis yang telah disediakan oleh Kementerian Agama Republik Indonesia.
Jadi nanti para calon jemaah haji tidak lagi melakukan pemeriksaan di Arab Saudi ya.
Karena proses pemeriksaan keimigrasiannya telah dilakukan.

Yang dikenal dengan istilah fast track ya.
Dan alhamdulillah untuk tahun ini bukan hanya di Jakarta.
Tetapi juga ada di Solo dan di Surabaya.
Dengan layanan Pastek ini tentu kita harapkan para calon jemaah haji yang biasanya tahun-tahun yang lalu.
Proses pemeriksaan di imigrasi Arab Saudi bisa menunggu.
1 jam, 2 jam. Sekarang tidak lagi ada pemeriksaan karena pemeriksaannya telah dilakukan di Indonesia.
Nah, tentu ini adalah salah satu di antara persiapan yang telah dilakukan oleh pemerintah Indonesia, Kementerian Agama.
Namun kami juga Komisi 8 terus mendorong kepada Kementerian Agama untuk memastikan ada beberapa layanan penting lainnya.
Termasuk juga karena tahun ini tema dari haji kita tetap haji ramah lansia.

Jemaah haji sebanyak 200.
Nah, kami mendorong agar pemerintah Arab Saudi, pemerintah Indonesia memperhatikan secara sungguh-sungguh layanan kepada, terutama kepada lansia.
Nah, selain itu kami juga tentu meminta kepada pihak Kementerian Agama dan juga Kementerian Kesehatan.
Untuk memastikan layanan layanan yang lain seperti antara lain catering, ya, kemudian hotel.
Dan tentu yang paling penting adalah juga pada saat puncak ibadah haji.
Puncak ibadah haji selama 5 hari ini yang merupakan masa yang sangat krusial.
Yang kita berangkat dari pengalaman tahun yang lalu.
Salah satunya adalah soal bagaimana migrasi dari pergeseran manusia ya dari satu tempat ke tempat lain.
Yang lain dari Mekah ke Arafah, dari Arafah ke Muzdalifah, dari Muzdalifah ke Mina.
Selama di Mina melakukan lempar jumroh ini perlu ada berbagai skenario.
Yang dimungkinkan bahwa calon jemaah haji kita betul-betul merasa nyaman, merasa khusyuk di dalam beribadah tersebut.
Oke, baik. Terima kasih Pak Ace Hasan Syadzily, Wakil Ketua Komisi 8 atas laporan Anda.
Saudara, jadi total informasi tadi yang sudah disampaikan oleh Kementerian Agama.
Melalui konferensi pers di Bandara Soekarno-Hatta.
Ini ada total 385 calon haji kloter pertama embarkasi Jakarta.
Dan ini terdiri dari 220 calon haji perempuan dan 185 calon haji laki-laki.
Jemaah haji ini mendapat gelang penanda serta paspor.
Kemudian nanti dibawa ke asrama untuk menunggu waktu keberangkatan.
Setelah mengikuti beberapa rangkaian pemeriksaan kesehatan.
Untuk kloter pertama jemaah haji ini nanti
Akan diberangkatkan pukul 1 Minggu dini hari nanti, Saudara.
Dan ini diberangkatkan, ini total jumlahnya ada 241 ribu kuota.
Dan tadi diinformasikan juga melalui Kementerian Agama.
Bahwa jemaah lansia untuk tahun 2024 ini jumlahnya sangat banyak.
Sehingga pemerintah ini sudah menyiapkan beberapa.
Salah satunya adalah fast track.
Yang sebelumnya hanya dilakukan di Jakarta.
Tetapi saat ini fast track sudah buka di dua lokasi.
Yaitu di Solo dan juga Surabaya.
Tujuannya adalah ini untuk memberi pelayanan.
Dan ini untuk mempercepat pelayanan khususnya untuk para jemaah haji, saudara.

Dan saudara, breaking news terkait pelepasan kloter pertama jemaah haji.